Setelah kamu menikah, nanti kamu bisa memberikan mama cucu.
Sikap mama pasti akan berubah sama kamu.
Yang harusnya khawatir itu kamu, bukan aku.
Aku aja yang anak kandungnya selalu pilih kasih.
Apalagi cuma kamu menantunya.
Jangan kamu berpikir kamu udah ngasih cucu laki-laki impian mama, terus.
Mama, selamat ulang tahun.
Semoga Tuhan selalu melindungi Mama.
Mama tuh rasanya kayak masih mimpi.
Waktu dokter bilang kalau cucu mama ini laki-laki.
Persis kayak harapan mama.
Penerus keluarga yang membanggakan.
Ma.
Selamat ulang tahun ya.
selamat ulang tahun ya ma
Makasih ya.
Ini buat mama.
selamat ulang tahun ya
Selamat ulang tahun ya, Ma.
Ya ampun, Bayu, ini bagus banget.
Kamu tuh betul-betul tahu ya kesukaan Mama.
Lihat deh.
Bagus banget ya.
Sejelas itu ya.
Mama membedakan aku sama Mas Bayu.
Sampai-sampai kamu repot nyusulin aku ke sini.
Enggak kok, aku cuman mau.
Udah terbiasa kok di keluarga kami kayak gini.
Dan aku sudah bisa terima.
Jangan terlalu diambil hati omongan mama.
Saran aku kamu.
Tetap fokus aja sama hari bahagia kamu yang akan berlangsung bulan depan.
Ya, setelah kamu menikah, nanti kamu bisa memberikan mama cucu.
Dulu.
Sikap mama pasti akan berubah sama kamu.
Yang harusnya khawatir itu kamu.
Aku aja yang anak kandungnya selalu pilih kasih.
Apalagi cuma kamu menantunya.
Jangan kamu berpikir kamu udah ngasih cucu laki-laki impian mama.
Terus kamu bisa jadi menantu kesayangan.

Eh, tunggu. Tapi gue pengen ngomong serius nih sama lo berdua.
Gue bingung, men. Lo kok bisa ngasih adik lu sih sama dia?
Ya Bayu pinter lah, John.
Lo kan tahu adek gue penglihatannya kurang.
Nah, itu dia yang gue maksud.
Eh, gue bentar ya. Gue udah goreng lain dulu ya.
Lo jangan ke mana-mana, John.
Hai, apa kabar?
Terus bintang-bintang pada redup.
Ternyata bintangnya ada di sini.
Gak berubah loh.
Ada sama Bobby terus.
Eh, udah mau punya anak itu.
Udah mau jadi bapak.
Ketemu sama Dino bentar lagi ya.
Nanti kelambunya ditutup.
Biar nggak banyak nyamuk.
Gak diangkat, Ma.
Gak diangkat juga, Ma.
Ya udah, pokoknya kamu coba terus ya.